Berselisih paham dengan istri siri, seorang pegawai BUMD di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Nekat menyayat wajah istrinya lantaran emosi usai terlibat cekcok dengan korban.
Adapun perselisihan dipicu pelaku yang tidak mampu memberi apa yang diminta oleh istri sirinya itu.
Tim Resmob Polsek Panakukang menangkap pelaku usai penganiayaan pada Rabu malam.
Yaitu motif mengenai perselisihan atau percekcokan.
Di mana untuk korban saudari SW meminta sesuatu barang dari pelaku.
Namun pelaku tidak mau menyerahkan sehingga terjadi percekcokan.
Kini pelaku terancam hukuman kurungan 5 tahun penjara.
Sementara di Tangerang, Banten, gara-gara hubungannya tak direstui oleh calon mertua.
Seorang dokter mendalangi pembakaran sebuah bengkel hingga menyebabkan satu keluarga tewas terpanggang.
Pelaku bernama Mary tersebut berprofesi sebagai dokter umum di Tangerang.
Dia sengaja membakar bengkel lantaran hubungan asmaranya tidak direstui orang tua L.
Yang menjadi korban kebakaran satu keluarga.
Peristiwa naas itu berawal dari keributan antara korban dengan tersangka yang tengah berbadan dua di luar nikah ini.
Untuk meminta tanggung jawab.
Namun korban menolak karena tidak direstui orang tuanya.
Tersangka yang gelap mata langsung melemparkan bensin yang baru dibelinya ke dalam bengkel dan membakarnya.
Dalam hasil pemeriksaan saksi dan olah tempat kejadian perkara,
Polisi mengamankan sisa bensin yang belum sempat dipakai.
Pakaian korban, hasil tes kehamilan, dan mobil tersangka.
Barang bukti yang utama mobil.
Kemudian di dalam mobil itu ada 5 kantong plastik bensin Pertamax.
Kemudian baju dan alat tes pack kehamilan.
Polisi membawa tersangka ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk menjalani tes psikologi.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Tim Liputan CNN Indonesia.